Mbak, istri saya ini, Mbak. Dari tadi belum makan, Mbak.
Mbak, mbak, mbak.
Mas, mas, ini tuh tempat informasi, bukan tempat pengaduan.
tempat pengaduan rumah tangga dan lain lain
saya di sini nih
Biar ketahuan semuanya.
Eh, Kay, tau nggak?
Lu tuh kalau jadi cewek tuh nggak ada matinya tau gak?
Kalau gue mati, ibu gue makan apa?
Dia tuh masih butuh bantuan gue.
Nah, itu dia tuh. Itu tuh yang gue bilang salut.
Lo itu kerja tapi juga sambil sekolah.
Apalagi biayain keluarga.
Enak aja.
Ini tuh agenda gue.
Nyawa kedua gue.
Itu agenda apa diary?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
Tapi Mas Yulis Derry.
Enak aja.
Enak aja. Lihat bentar aja.
Kamu tumben ke sini.
Kamu gak suka aku ke sini?
Si Widya ini cuma partner kerja aku, Gung.
Oh, pantes sekarang kamu jadi jarang ada waktu buat aku.
Sekarang ikut aku makan siang yuk.
Tapi aku tuh mau kerja, Gung.
Gak ada tapi-tapian. Ikut aku.
Ya udah, sana ikut makan siang.
Biar ntar kerjaan lo gue nanggung deh.
Gung, kamu ini apa-apaan sih, Gung?
Aku tuh takut dimarahin Pak Doni, aku gak mau ninggalin kerjaan.
Gung, Isra tuh udah kelar.
Lagian aku udah makan siang kok.
Ya udah kalau gitu kita pulang aja.
Kamu gila apa? Kamu mau lihat aku dipecat?
Iya, lagian kamu ngapain kerja sih?
Kamu mau duit berapa? Tinggal bilang sama aku.
Daripada kamu kerja digangguin cowok.
Gung, kamu tuh ngomong gak pakai perasaan apa ya?
Aku tuh gak mau hidup aku tergantung sama orang lain.
Meskipun hina, aku nggak patut dihina.
Kay, maksud aku gak kayak gitu, Kay.
Oke. Kok lu belum pulang? Bukannya kita udah kelar dari setengah jam yang lalu ya?
Iya sih, gue tuh lagi nungguin Agung.
Katanya tadi dia mau jemput di sini.
Oh, mungkin handphonenya lowbat kali.
Bukannya sekarang zamannya powerbank?
Ya, tapi kayaknya dia di jalan deh.
Yaudah deh, daripada lu lama nunggu di sini.
Gak usah, gak usah.
Ntar gue biar nunggu sama Agung aja.
Ntar kalau Agung nggak datang,
Hubungin gue aja ya. Thanks ya.
oke kok sendirian sih
bukannya dijemput aku
Aku

Maaf aku telat jemput kamu ya.
Aku udah ke mall tapi kamu nggak ada.
Ya kamu kan tahu aku sibuk di kantor.
Aku tuh udah bilang sama kamu.
Gak usah jemput.
Aku tahu kok kamu tuh sibuk.
Sorry aku capek.
Kamu apa-apaan sih?
Lagian aku kerja juga buat kamu kan?
Cuma nunggu 1 jam doang kok.
Kamu bilang cuma 1 jam.
Kamu tuh kenapa sih?
gak pernah bisa ngajak
Bisa ngargain waktu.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
Terus kenapa handphone kamu?
Iya, mati. Dan aku lupa bawa chargeran.
Kamu ngerti dong, Kay.
Kasian juga ya si Kay.
Cewek cantik dan sebaik dia.
Dapet cowok kayak gituan.
Gak bisa hargain dia.
Sebaiknya sekarang istirahat aja dulu.
Jangan kurang ajar sama saya.
Ingat ya, Bu.
Keluarga ibu banyak utang sama keluarga saya.
Mbak, mbak.
Ini tuh tempat informasi.
Bukan tempat pengaduan.
Pengaduan rumah tangga dan lain-lain.
Saya nih.
jangan sama sama kekejangan
Gimana sih? Jalan sama cewek lain.
Iya, maaf, maaf.
Ya, Bapak Ibu.
Kesha, Boy.
Kenapa bisa rame-rame kayak gini?
Minta cariin suami lah, istri sama anjing peliharaan.
Sabar, Ibu.
Tenang ya, Bu ya.
Oh, ini pasti gara-gara kejadian Boy kemarin nih.
Pas nangkep tuh copet.
Terus gimana, Pak?
Bapak, ibu-ibu.
Demi kenyamanan mal ini.
Saya harap Bapak dan Ibu tidak berkumpul di sini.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
Oke, terima kasih.
Ah, istri saya.
di mana cinta
Gimana ceritanya?
Wah,
Juga.
Kalian jangan puas dulu.
Kalian harus cari cara bagaimana mengatasi masalah ini.
Saya tidak mau masalah ini terulang kembali, oke?
Lo mikir gak?
Boy, menurut lo kita mesti ngapain ya?
Gara-gara lo sih, mall jadi tempat pengaduan macem-macem.
Ya nggak apa-apa dong. Tapi kan gara-gara itu juga gue dapet kerjaan.
Ngagetin gue aja sih. Emang ide lo apa? Bagus.
Wow, ide gue ini pasti cemerlang.
Jadi gini, mulai besok kita bakal hemat bicara.
Jadi gini nih.
Setiap ada pertanyaan yang aneh-aneh.
Dan kita tinggal tunjuk bagian yang lain.
Kalau ada yang kehilangan sesuatu, kita angkat karton, terus itu nomor polisi.
Terus kalau ada yang kehilangan hewan peliharaan, angkat karton juga.
Bener banget. Nah, ternyata lu pinter juga ya kelas.
3 SMA. Ya iya. Gue sama lo disandarin IQ lebih tinggi tuh daripada lo.
Enak aja pinteran gue.
Kali.
Kamu ngapain sih? Deket-deket sama cowok kucel kayak gini?
Hah? Aku udah pernah bilang kan, jangan deket-deket sama dia.
Mas, mas, mas. Tunggu dulu ya.
Gue ini sama Keisha gak ada hubungan apa-apa kok.
Kita cuma partner kerja.
Terus lo mau ngarepin ada hubungan apa sama Kay? Hah?
Ingat ya, jangan deket-deket sama Kay.
Kamu apa-apaan sih, Gung?
Dia tuh gak salah, aku yang salah.
Jelasin di mobil.
Dasar cowok sengak.
Gue gak akan tinggal diam.